Halo, selamat siang. Simpatisan Rizieq Shihab memadati Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang pada Selasa pagi tadi.
Setibanya di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Rizik Sihab langsung menemui masa pendukungnya.
Dengan membawa berbagai macam atribut.
Masa simpatisan ini menunggu di pintu keluar Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Rizik bersama rombongan langsung menuju kediamannya di Petamburan, Jakarta Pusat.
Rizik Sihab tiba di tanah air setelah sempat tinggal di Arab Saudi sejak tahun 2000.